Pasar tradisional Palmerah, Jakarta Pusat Rabu sore ditutup pihak pengelola.
Setelah 9 pedagang terkonfirmasi positif COVID-19.
Ditutupnya Pasar Palmerah menambah panjang daftar pasar tradisional di ibu kota yang ditutup sementara.
Pihak pengelola memasang garis kuning dan rantai di pintu masuk.
Yang berlokasi di wilayah perbatasan Jakarta Pusat, Barat, dan Jakarta Selatan ini.
Sejumlah pedagang yang masih beroperasi langsung diminta untuk segera menutup lapaknya.
Kesembilan pedagang terkonfirmasi positif COVID-19 lewat hasil tes swab yang keluar Selasa malam lalu.
Sebelumnya pekan lalu, tim medis puskesmas tempat melakukan rapid test massal terhadap 93 pedagang.
Di antaranya lanjut menjalani uji swab karena telah berusia lanjut dan memiliki penyakit lain.
Dan sudah terhubung.
Bersama kami koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Selamat pagi, Dika.
Bagaimana perkembangan terkait penutupan Pasar Palmerah di sana?
Ya, selamat pagi Amel.
Seperti yang Anda sampaikan sebelumnya bahwa memang benar bahwa pada hari ini.
Atau mulai hari Kamis tanggal 25 Juni.
Pasar tradisional Palmerah di kawasan Jakarta Pusat ini akan ditutup selama 3 hari ke depan.
Itu artinya mulai hari ini sampai 3 hari ke depan.
Pasar Palmerah yang ada di belakang saya tidak boleh ada aktivitas jual beli.
Tetapi faktanya memang di luar area pasar, bahkan hingga ke badan jalan masih cukup banyak pedagang-pedagang.
Yang menggelar dagangan mereka, baik itu sayuran ataupun juga bahan pangan lainnya.
Dan aktivitas jual beli di sini juga masih terjadi dengan cukup tinggi.
Itu artinya Anda bisa melihat para pedagang dan pembeli tengah melakukan transaksi di badan jalan.
Di kawasan Palmerah, Jakarta Pusat ini.
Juga berbatasan dengan kawasan Jakarta Barat.
Dan tadi saya mencoba untuk mengonfirmasi kepada sejumlah pedagang bahwa.
Ternyata banyak dari mereka yang masih belum mengetahui penutupan terkait dengan pasar tradisional Palmerah Jakarta Pusat itu.
Artinya sosialisasi yang dilakukan oleh pemerintah setempat masih belum dikatakan masif.
Dan saya pun tidak melihat adanya petugas petugas baik dari Pol PP ataupun juga dari otoritas lainnya.
Yang melakukan pengawasan di sini terkait dengan aktivitas jual beli yang masih terjadi di sekitar Pasar Palmerah.
Ini bukan di area dalam pasar, tetapi di area luar yang berada di jalan raya.
Dan tak sedikit pula mereka berjualan hingga ke badan jalan sehingga arus lalu lintas pun sempat sedikit tersendat.
Di depan area Pasar Palmerah, Jakarta Pusat.
Penutupan Pasar Palmerah ini dilakukan setelah 9 orang dinyatakan positif terpapar COVID-19.
Setelah pada Rabu pekan lalu dilakukan.

Diketahui bahwa 9 orang di antaranya positif terpapar virus corona.
Dan penutupan baru dilakukan pada hari ini menurut keterangan dari Camat Tanah Abang Yasin Pasaribu.
Penutupan baru dilakukan pada hari ini karena kemarin masih juga cukup banyak pedagang.
Masih belum mengetahui lantaran tengah dilakukan sistem ganjil genap pada kios-kios yang boleh.
Berjualan di Pasar Tanah Abang sesuai dengan aturan pada PSBB fase transisi ini.
Baik, Mardika Utama, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Palmerah.
Selamat bertugas kembali.